Sementara itu, saudara, gelombang pertama arus balik mudik gratis menggunakan kapal laut.
Tiba di dermaga Terminal Penumpang Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Sebanyak 1.700 orang lebih dan 663 unit sepeda motor diangkut oleh KM Dobon Solo dari Semarang, Jawa Tengah.
Pada Minggu pagi, KM Dobon Solo tiba di dermaga Terminal Penumpang Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Kapal ini mengangkut ribuan orang dalam program mudik gratis yang digelar oleh pemerintah.
Sejumlah petugas yang telah disiagakan langsung mengeluarkan sepeda motor dari lambung kapal untuk memudahkan pemudik.
Diperkirakan, saudara, hari ini merupakan puncak arus balik di Pelabuhan Tanjung Priok.
Sementara itu, gelombang kedua arus balik akan sampai mulai besok.
Sejauh mana kan kami tadi meminta masukan dari seluruh penumpang, kira-kira apa keluhan mereka, tapi rata-rata Bapak lihat semua happy ya.
Semua sangat senang, sangat gembira karena dia tidur, istirahat cukup, sudah fresh, otomatis melanjutkan ke rumah masing-masing dalam kondisi baik.